Vaksin biasanya membutuhkan pengujian 10 hingga 15 tahun.
Namun pembuatan vaksin COVID-19 dikebut.
Seiring semakin bertambahnya korban meninggal akibat virus ini.
Menurut Badan Kesehatan Dunia atau WHO,
Ada 4 fase uji coba vaksin yang dilakukan peneliti.
Dan perusahaan farmasi di seluruh dunia.
Pada fase praklinis, pengujian vaksin dilakukan kepada hewan mamalia.
Seperti tikus dan monyet.
Uji coba ini untuk menilai respon kekebalan vaksin.
Di sini ilmuwan memberikan vaksin kepada sejumlah kecil orang.
Untuk menguji keamanan, rangsang imun tubuh, dan dosis.
Pada fase kedua, peneliti menguji coba vaksin ke kelompok yang lebih besar.
Dan jumlahnya bisa mencapai ratusan orang.
Peserta uji coba ini dibagi berdasarkan kelompok.
Misalnya orang tua dan anak-anak.
Uji coba ini untuk melihat efek dan respon vaksin pada kelompok tertentu.
Dan pada fase ketiga, peneliti menguji vaksin kepada ribuan orang.
Dan menunggu berapa banyak yang terinfeksi.
Sekaligus melihat seberapa efektif vaksin ini melindungi para peserta uji coba.

Di sini, regulator tiap negara akan meninjau dan memutuskan.
Apakah vaksin tersebut bisa digunakan di negara mereka atau tidak.
Data WHO menunjukkan pada Juli 2020.
Setidaknya ada lebih dari 160 vaksin yang diuji coba di seluruh dunia.
Di mana 140 vaksin berada pada fase praklinis.
Sementara sudah ada 4 vaksin.

Yang sedang dikembangkan oleh tiga negara.
Yang pertama adalah Inggris.
Perusahaan AstraZeneca dan juga Oxford University.
Mengembangkan vaksin yang didasarkan pada adenovirus simpanse.
Vaksin ini dalam uji coba fase 2 dan 3 di Inggris dan Brazil.
Sementara di Tiongkok, perusahaan Wuhan Institute of Biological Products dan Sinovac.
Memulai uji coba vaksin mereka pada Juli 2020.
Masih di Tiongkok, perusahaan Sinovac sedang menguji vaksin CoronaVac.
Uji coba vaksin ini akan dilakukan akhir Juli di Brazil.
Vaksin buatan perusahaan ini diuji cobakan kepada 15.000 penduduk di Uni Emirat Arab.
Sementara di Amerika Serikat, perusahaan Moderna juga mulai menguji coba vaksin.
Menggunakan messenger RNA untuk memproduksi protein virus ini pada akhir Juli.
Bagaimana dengan Indonesia?
Menurut Menteri Riset dan Teknologi, Indonesia juga membuat vaksin COVID-19.
Dan dinamakan vaksin merah putih.
Sementara Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mengatakan,
Pembuatan vaksin COVID-19 Indonesia bekerja sama dengan perusahaan dari Tiongkok dan juga Korea Selatan.
Saat ini penelitian berada di tangan lembaga Eijkman Indonesia.
Dan mudah-mudahan secepatnya diuji coba ke hewan.
Ruli Kurniawan, Muhammad Iqbal, Jakarta.